Kenapa jadi pada diam begini?
Bah, bah, bah. Nanti saya coba telepon Mondi deh.
Oh, sok atuh mangga, tolongin.
Makasih, Mas.
Wah, itu Sena nu pareum teh tadi teh.
Oh, atuh dah kiranya.
Si Dudung lagi pegang itu. Jadi Kela, kela.
Sena tadi teh pareum cenah cek si.
Ari si Neng belum balik, Neng?
Pak, Abah teh pan.
Habis sholat, seharusnya abah teh tenang.
Jangan gurung musuh kayak gitu.
Ini mah pasti sholatnya tidak khusyuk. Sok ya.
Oh, bisa jadi.
Panjang umur.
Diomongkeun datang.
Gimana sih, Neng, ah?
Senyum atuh, Neng. Oh.
Dari mana kamu teh?
Neng teh berangkat-berangkat teh.
Tahu tidak, Neng, kita bertiga dimarahin sama Abah tadi?
Tadi Neng buru-buru.
Abah, kita kan punya tata krama.
Neng tuh udah ngerasa mamanya Mondi tuh baik banget sama Neng, Bah.
Jadi ya seenggaknya Neng tuh mau pamitan sama mamanya Mondi.
Walaupun Neng udah putus sama.
Eh, Neng, Neng.
Cinta jadi galau.
Lo udah kecewain Kinanti, Rama.
Gue lihat Raya sedih.
Gue lihat Raya nggak bahagia hidup sama lo.
Gua harus ambil Raya dari lo, Rama.
Jangan-jangan Neng tetap sedih ya dan tidak tertawa-tawa seperti dia bilang.
Hah? Atuh Neng, jangan sedih terus atuh Neng, ya sayang ya.
Ayo tuh kita lanjut makan, Neng, yuk. Kalau makan jangan sedikit-sedikit. Kesian atuh cacing di.
Perut Neng ya. Nanti sudah bunyi keperubukan deh, kesian ya. Neng makin gak nafsu makan atuh, Abah.
Ya tuh naon, itu mau apa, mau dibeliin kesukaan Neng seblak. Tapi kesian atau perutnya kan lagi.
Kosong. Kalau makan yang pedas-pedas nanti Neng tambah sakit perut lagi ya. Neng nggak pengen apa-apa.
Abah. Tuh jangan gitu atuh, Neng, Neng harus makan walaupun sedikit. Yuk, makan yuk. Makan ya.
Tidak apa-apa gimana, Neng mah sakit ini teh. Ayo tuh Neng mau ke dokter. Hah?
Enggak, Abah. Ntar juga sembuh sendiri kok.
Ayo minum obat ya, makan dulu tapi ya. Ke dokter.
Gusti nu Allah, nu agung ya Allah. Kenapa sih, Neng? Bikin Abah bingung. Makan tidak mau, ke dokter tidak mau, minum obat tidak mau.
Ulah kita tuh, Neng.
Kamu banyak mikirin si Kemot. Ulah banyak pikiran, Neng, nanti tambah gering saya.

Ini.
Semua gara-gara si Kemot ini. Saya harus kasih anak itu pelajaran.
Boy, gue bingung deh.
Sekarang Theo gue jelek.
Gak stabil gitu.
Ya kalau boleh saran sih ya.
Kalau misalnya lu mau ngerjain ngisi soal TO-nya, lu tuh nggak usah buru-buru, santai aja gitu loh.
Kemarin gue ngeliat lu ngerjain TO bahasa Indonesia, lu cepet banget keluarnya.
Al, kalau bisa ya, mendingan lu ngecek dulu. 3 kali atau 4 kali lah lu ngecek dulu gitu loh.
Nah, ada satu lagi nih.
Pas lo ngerjain soal TO itu, lo berdoa nggak?
Ya udah, pantas nilai lu jelek.
nih gue ngerjain
nih gue ngerjain
nih gue ngerjain
nih gue ngerjain
nih gue ngerjain
Mentang dapat duit banyak, makan asal nyomot aja, ambil ini ambil itu ya.
Ya dong, alhamdulillah ada sahabat baik gue ini. Lo emang baik banget deh, Yan.
Sobat baik, sobat baik lu. Lu yang enak, gue yang kagak, gue rugi nih.
Lu gak tau terima kasih ya. Udah gue bantuin supaya hubungan lu sama bebek melmel lu itu bisa lancar.
Apa perlu gue bongkar?
Jangan dong, jangan dong, jangan dong, jangan dong. Damai deh kalau gitu ya. Damai. Jangan marah-marah ya. Nanti nggak bongkar.
damai deh kalau gitu deh
Udah 2 hari ini Mondi nggak datang ke sini, Bah.
2 hari nggak nongol. Tahu perginya ke mana?
Atau alamat rumahnya di mana?
Nggak tahu juga, Bah.
Gak ada yang tahu.
Gawat nih.
Kalau Abah sampai ke rumahnya Mondi dan ketemu mamanya Mondi, bisa gawat urusannya.
Ini kenapa jadi pada diam begini ini teh? Hah? Bah, bah, bah. Nanti saya coba telepon Mondi deh. Oh, sok atuh mangga, tolongin. Eh, makasih, Mas. Halo, Boy. Halo, Mon. Lo di mana, Mon? Kenapa, Boy?

Ya. Saya mau ketemu sama kamu. Iya. Makasih ya. Saya mau.